Suasana kawasan Ancol jelang PSBB tidak menunjukkan adanya keramaian pengunjung.
Jam operasional Ancol yang memang sudah dibatasi sejak pembukaan kembali pada Juni lalu.
Sejumlah pengunjung yang hadir ke kawasan Ancol mengaku
Memanfaatkan hari Minggu sore untuk berkreasi sebelum PSBB kembali diberlakukan.
Terkait pemberlakuan PSBB total.
Kalau saya sih rutin biasanya sih ya, seminggu sekali buat hiburan gitu.
Buat main aja sih.
Kunjungannya biasanya ke mana dan melihat protokol kesehatannya gimana di Ancol?
Protokol kesehatannya cukup lumayan bagus.
Tiap titik biasanya suka ada sanitizer.
Toiletnya pun juga bersih sih.
Besok kan memang udah ditetapkan sebagai pesta total di Jakarta.
Nah, menurut Mas sendiri pandangannya kayak apa sih?
Pandangan saya alangkah baiknya sih ekonomi di Jakarta tetap berjalan ya.
Kalau menurut aku sih cukup dibatasin aja sih.
Soalnya kesian yang lainnya kalau buat berjualan ya.
Jualan. Heeh. Iya, soalnya kan baru buka mall.
Tutup lagi gitu.
Terus kita nggak bisa jalan-jalan cantik dong.
Sementara pengelola Taman Impian Jaya Ancol akan menutup tempat wisata dan arena rekreasi.
Selama 14 hari mengikuti pengumuman dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pengelola Ancol akan memanfaatkan masa PSBB total.
Untuk melakukan sejumlah perbaikan.
Untuk lebih meningkatkan keamanan dan keselamatan pengunjung.
Kami sangat menghargai dengan apa yang disampaikan pengunjung.
Tapi dengan adanya PSBB ini diharapkan bahwa keselamatan dan kesehatan adalah nomor satu.
Sehingga dengan ada 14 hari nanti PSBB yang dari tanggal 14 sampai 27 ini kita tutup.
Harapannya nanti di tanggal 27 kita bisa beroperasi kembali.
Untuk lebih menerapkan lagi protokol kesehatan yang selama ini juga kita sudah laksanakan.
Untuk segala fasilitas yang ada di Ancol, kita tetap sana.
Tetap kita akan laksanakan maintenance untuk menjaga dari.
Availability wahana tersebut.
Terus juga kebersihan juga kita laksanakan pemeliharaan.
Termasuk juga dengan taman-taman tetap kita laksanakan pemeliharaan. Dengan tentu
Pembatasan sosial skala besar di DKI Jakarta diharapkan mampu menekan penyebaran COVID-19.
Yang sempat melonjak dalam sepekan terakhir di DKI Jakarta.
Diharapkan masa PSBB total bisa berjalan efektif.
Agar tempat rekreasi bisa dibuka kembali.
Dengan menerapkan protokol.

Iqbal Kiarso, Nedi Pranedia, Jakarta.